Pemberdayaan perempuan dalam bidang literasi digital menjadi salah satu isu yang diusung dalam presidensi G20 Indonesia.
Peningkatan literasi digital menciptakan peluang untuk melawan kasus kekerasan terhadap perempuan.
Menjawab tantangan tersebut, sejumlah anak muda Indonesia pun menciptakan aplikasi berbasis teknologi.
Sebagai upaya menekan angka kasus kekerasan terhadap perempuan.
Apa saja aplikasi tersebut? Berikut ulasannya.

Yang jumlahnya saat ini cukup mengkhawatirkan di Indonesia.
Berbagai upaya untuk menekan angka kasus kekerasan terus dilakukan.
Termasuk dengan pemberdayaan perempuan dalam bidang literasi digital.
Kehadiran sejumlah aplikasi besutan anak muda Indonesia pun berusaha mewujudkan upaya perlindungan bagi perempuan Indonesia.
Melalui pemanfaatan teknologi.
Begitu kita masuk ini 2022 kita udah berbicara mengenai 5.0 gitu.
Apa sih gitu?
Apa sih artinya menjadi perempuan yang 5.0 gitu ya.
Yang satu, kita tidak akan bisa berkreasi, kita tidak akan bisa berdaya gitu ya sebagai perempuan tanpa rasa aman gitu ya.
Bagaimana gitu kalau itu, kenapa sih nggak memberikan suntikan rasa aman gitu lewat apa pun juga gitu ya.
Kan ketika kita tahu bahwa we have power gitu in our hand, gitu ya.
Kita bahwa setidaknya kita punya rasa aman. Nah, itu sebenarnya juga ketika saya mau kasih kepada anak saya.

Aplikasi Akasia adalah salah satunya.
Aplikasi anti kekerasan seksual yang diciptakan sekelompok anak muda pegiat startup ini masih dalam tahap close beta.
Dan segera dirilis tahun 2022 ini.
Tombol panik dan arsip kejadian yang dimiliki Akasia menjadi fitur penting dalam upaya mencegah perempuan.
Menjadi korban kekerasan karena pertolongan.
dengan menekan tombol panik yang ada pada aplikasi akasia ini akan memberikan notifikasi kepada perempuan yang sudah menerjakan kekerasan
dengan menekan tombol panik yang ada pada aplikasi akasia ini akan memberikan notifikasi kepada perempuan yang sudah menerjakan kekerasan karena pertolongan komunitas
Yang lain, khususnya dalam radius terdekat untuk memberikan pertolongan ataupun bantuan.
Selain itu, baik korban maupun saksi juga bisa merekam kejadian dan mencatatkan kejadian ataupun data-data kejadian ke dalam fitur arsip.
Sehingga terdokumentasi untuk mempermudah pelaporan.
G-Friendly besutan mahasiswa Universitas Airlangga Surabaya juga menjadi aplikasi untuk melindungi perempuan dari kekerasan.
Fitur utama yang dimiliki aplikasi berbasis Android ini memungkinkan pengguna dengan mudah melaporkan.
fitur utama yang dimiliki adalah penyelenggaraan
Darurat hingga melacak lokasi korban. Sejumlah perempuan pun menyambut.
Baik upaya melawan kekerasan terhadap perempuan dengan memanfaatkan.
Tadinya ingin melakukan tindakan kekerasan, jadi kayak mikir dua kali lagi karena kesebarannya cepat.
Sebenarnya sangat bermanfaat, itu yang kita butuhkan saat ini. Benar aplikasi yang benar-benar.
Harus online banget ke daerah kepolisiannya itu, langsung ke sana. Kayaknya sih bisa membantu sih, Mbak. Memberikan rasa aman.
Iya, jadi juga orang-orang merasa ada ini ya, apa yang ngelindungin dia kalau misalnya dia merasa.
Terancam. Data terbaru Komnas Anti Kekerasan Terhadap Perempuan mencatat di sepanjang tahun 2020.
Terdapat 5.000 kasus kekerasan terhadap perempuan yang dilaporkan. Jumlah ini meningkat.
Dua kali lipat dibanding tahun 2020 dengan 2.000 kasus yang dilaporkan. Kepemimpinan Indonesia.
Dalam forum G20 membuka peluang untuk membahas lebih mendalam upaya penanganan kasus kekerasan.
Terhadap perempuan, termasuk melalui isu literasi digital.